Pemerintah batal menghapus ujian nasional.
Keputusan ini diambil setelah Presiden dan Wakil Presiden menggelar rapat terbatas bersama jajaran menteri terkait.
Setelah bergulir selama kurang lebih satu bulan, pemerintah akhirnya memutuskan untuk tetap menggelar ujian nasional.
Keputusan ini diambil setelah pemerintah mempertimbangkan peningkatan kualitas pendidikan di Indonesia yang sudah berjalan.
Pemerintah menganggap ujian nasional bisa menjadi salah satu cara untuk melakukan pemerataan pendidikan di Indonesia.
Sekretaris Kabinet Pramono Anung menyebutkan pemerintah akan menambahkan beberapa mekanisme untuk memperkuat sistem ujian nasional seperti perbaikan kualitas guru.
Serta aturan mengenai ujian sekolah di luar ujian nasional.
Ukurannya adalah kita ingin pendidikan kita bukan hanya sekolah-sekolah baik saja, sekolah-sekolah bagus saja yang semakin bagus.
Tetapi juga bisa ada pemerataan.
Sehingga dengan demikian.
Tadi juga diperlihatkan ternyata bahwa kalau kemudian ini tidak dijalankan, UN ini tidak dijalankan.
Akan bisa menimbulkan kesenjangan baru antara sekolah bagus dan tidak bagus.